Presiden Joko Widodo Selasa pagi menghadiri Dies Natalis Universitas Gadjah Mada di Yogyakarta.
Di hadapan ribuan hadirin, Jokowi mengaku kehadirannya ini menggugah kenangannya saat kuliah di UGM.
Hadir sebagai pembicara dalam Disnatalis UGM ke-66.
Presiden Joko Widodo membuka kuliah umum dengan membeberkan kenangannya selama kuliah.
Masuk UGM pada 1980, Jokowi mengaku berambut gondrong dan mengenakan celana cutbray. Ketika saya masuk ke kampus kita yang kita cintai ini, kenangan saya kembali 37 tahun yang lalu. Sebagai mahasiswa yang rambutnya gondrong, celananya cutbray.
Sontak ribuan hadirin pun tergelak sambil bertepuk tangan.
Seolah ingin meyakinkan para mahasiswa yang juga hadir.
Jokowi pun meminta agar foto-fotonya ditampilkan di layar.
Coba ibu-ibu maju ke depan satu saja.
Coba sebentar, gambar yang ketiga tapi jangan dilingkari merah.
Baik, terima kasih. Sepertinya saya pernah melihat.
Nomor yang paling atas nomor 2 dari kiri.
Oh ya betul.
Hanya nunjuk gitu aja minta sepeda.
Selain menjadi pembicara, Presiden Joko Widodo juga menyempatkan diri.
Menyambangi Fakultas Kehutanan.
Berjalan kaki dari Graha Sabha Pramana, Presiden Jokowi tiba di Fakultas Kehutanan Universitas Gadjah Mada.
Disambut Kapak Rimba, kelompok supporter yang didirikan mahasiswa Fakultas Kehutanan.
Seperti membalas pidato Dekan Fakultas Kehutanan yang menyebut nomor induk mahasiswa.
Jokowi pun membuka pidato dengan menyebut nomor induk mahasiswa.
Mendadak sontak para dosen, mahasiswa, dan hadirin yang mendengarkan.
Di tengah pidato, Jokowi juga meminta Kasmujo yang menjadi dosen pembimbing skripsinya untuk maju.
Yang pertama, saya ingin menyampaikan penghargaan yang setinggi-tingginya.
Kepada dosen pembimbing saya, Bapak Kasmujo.
Tadi ada tadi.
Ke depan Pak Kasmujo.
tadi ada tadi
Beliau itu dulu waktu membimbing saya.
Seingat saya galak sekali.
Galak sekali, saya masih ingat galak sekali.
Tapi sekarang saya melihat beliau sangat bijak sekali.
Jokowi menutup nostalgianya di Fakultas Kehutanan dengan menanam pohon cendana.
Teguh Supriyadi, Yogyakarta.